Pantauan di Pasar Beras Dargo Semarang, Selasa siang,
Harga semua jenis beras naik rata-rata sekitar Rp2.000.
Kenaikan harga ini terjadi bertahap sejak sebulan lalu.
Harga beras murah kini Rp12.400 per kilo.
Naik tajam dari harga sebelumnya Rp10.200 per kilo.
Harga gabah yang semula sekitar Rp5.000 per kilo.
Kini melonjak menjadi Rp7.500.
Menurut sejumlah pedagang,
Kenaikan harga ini terjadi secara bertahap sejak sebulan lalu.
Akibat gagal panen di sejumlah daerah sentra beras di musim kemarau.
Pedagang mengaku harga ditentukan oleh pemasok.
Meski stok beras aman, pedagang memprediksi harganya akan terus tinggi.
Karena musim panen baru mulai 2 bulan lagi.
Katanya. Kemarin katanya masuk TV ya Sragen apa kena tikus ya. Jadi ini gabah sudah 7.400. Biasanya di bawah 5.000.
Jadi naik sudah 2.400 per kilo harga gabah. Jadi ini memang beras naik banyak.
Stok aman asal saya kuat naik ngundai kulake segitu.

Harga beras. Beberapa bahkan mulai berpikir untuk
Beralih ke makanan.
Berkarbohidrat lain. Gimana lagi ya Mas ya, kalau ndak beli lah gimana untuk makannya juga sama aja sih. Ya memang beras naik gini, kita repot juga sih. Diganti dengan karbo yang lain. Bisa lebih hemat, beli ketela 5.000.
nggak berani ya nggak dikirim